Putih, kita tahu Kamis dini hari antrian cukup luar biasa termasuk pemudik yang menggunakan sepeda motor.
Nah, bagaimana malam ini? Apakah antrian masih terjadi di sana?
putih bisa mendengar suara suara
Selamat malam Elvira dan juga pemirsa.
Memang pada H-2 Lebaran tahun ini semakin malam suasana arus mudik di Pelabuhan Ciwandan ini semakin padat oleh kendaraan bermotor.
Dari pantauan kami tadi, memang kendaraan bermotor ini sudah mulai memenuhi setiap kolom tenda di buffer area motor di Pelabuhan Ciwandan ini.
Sejak sekitar pukul 18 atau setelah buka puasa.
Dan diprediksi kenaikan jumlah antrian ini akan terus meningkat setelah sampai usai sahur.
Seperti itu, seperti yang terjadi semalam bahwa ada atau terjadi keramaian pada pukul 10 hingga pukul 8 pagi tadi.
Sehingga memang ini menjadi antisipasi petugas untuk dapat mengurai kemacetan pada malam hari.
Karena memang para pemudik ini lebih memilih untuk melakukan perjalanan kapal menuju pelabuhan Bakauni di Pulau Sumatera pada malam hari.
Karena memang tadi saya sempat berbincang dengan beberapa pengemudi yang juga membawa anak-anak mereka.
Mereka ini lebih memilih untuk malam hari.
Karena lebih teduh.
Tapi memang sebagian ada yang memilih untuk mudik pada perjalanan mudik pada siang hari.
Karena memang waktu aktif anak-anak mereka pada siang hari sehingga tidak akan mengganggu waktu istirahat mereka pada malam hari.
Dan dapat saya sampaikan jumlah pemudik motor yang ada di Pelabuhan Ciwandan menuju Pelabuhan Bakauheni Lampung ini pada hari ini sampai pukul 17 tadi.
Sudah ada sebanyak 20.000 motor yang melakukan penyeberangan atau melakukan.
Check in di Pelabuhan Ciwandan.
Dengan jumlah total penumpang sampai pukul 17 tadi, yaitu 30.000 penumpang.
Dan jumlah tersebut naik jauh dibandingkan kemarin tanggal 19, yaitu hari pertama cuti bersama.
Ada sebanyak 23.000 kendaraan.
Ada sebanyak 20.000 orang penumpang yang melakukan penyeberangan dari Pelabuhan Ciwandan ke Pelabuhan Merak.
Dan juga sebanyak 15.000 kendaraan roda 2 yang melakukan penyeberangan menuju Pelabuhan Bakauheni.
Dan seperti yang kita tahu, Elvira dan juga pemirsa, Pelabuhan Ciwandan ini
Merupakan pertama kalinya dijadikan pelabuhan penumpang setelah pada tahun lalu dijadikan pelabuhan penumpang secara emergensi.
Karena membludaknya jumlah antrian kendaraan baik roda 2, roda 4 maupun kendaraan-kendaraan besar.
Sehingga memang pada tahun ini dilakukan kebijakan untuk memindahkan kendaraan bermotor dan juga kendaraan bermotor roda 2 dan juga kendaraan truk-truk besar di Pelabuhan Ciwandan.
Tentunya sebagai pelabuhan dadakan, Elvira dan juga pemirsa.
Sarana prasarana ini dikebut untuk disiapkan fasilitasnya supaya para pemudik juga lebih nyaman untuk melakukan perjalanan mudik mereka.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Wali Kota Cilegon, ada Bapak Heldi Agustian.
Selamat malam, Pak Heldi.
Boleh diceritakan agenda kunjungan pada malam hari ini dan bagaimana Bapak melihatnya? Silakan.
Yang pertama kami ingin memastikan malam ini, beberapa waktu yang lalu kami juga tetap ke sini, bersama kemarin juga Pak Menko juga hadir.
Nah, kami melihat memang puncaknya pada malam ini ya.
Kami melihat memang tadi apa yang disebutkan bahwa kemajuannya sangat signifikan ya.
Artinya bahwa sampai dengan jam 17 tadi sampai dengan 20.000 motor lebih, kemudian penumpangnya hampir 31.000 ya.
Tapi tadi kami melintas di sini sampai dengan jam saat ini adalah tidak ada kemacetan di Jalan JLS. Ya.
Kemudian tadi kami juga sempat mampir di pospam kesehatan yang memang kami berikan.
Dari hasil laporan.
Itu memang hari ini hanya satu accident.
Kemudian kemarin ada 4 accident dan accidentnya rata-rata accident ringan ya.
Bukan karena tabrakan gitu, karena memang kelalaian atau jatuh sendiri lah ya.
Jadi memang meskipun di Pelabuhan Ciwandan ini sejak buka puasa tadi sudah mulai dipadati dan juga semalam sudah mulai padat oleh kendaraan roda dua.
Tetapi ini tidak sampai mengganggu lalu lintas di JLS.
Hanya sampai kurang lebih 1 km ya Pak di pintu masuk Pelabuhan Ciwandan.
Kalau boleh diceritakan Pak Heldi, ini bagaimana peran pemerintah Cilegon dalam mendukung keputusan pemerintah untuk membuat Ciwandan ini sebagai pelabuhan penumpang pada tahun ini, Pak Heldi?
Ya, pertama kami mengucapkan terima kasih pada saat pertama kali Kakor Lantas datang ke Kota Cilegon.
Memang kita ingin menyepakati pada saat itu adalah kilometer 97.
Ya, memang sudah kita buat MOU bersama, namun waktunya tidak terkejar ya.
Sehingga alternatif kedua adalah bagaimana kita menggunakan.
Fasilitas yaitu Pelabuhan Ciwandan.
Di mana pada saat itu memang pemerintah Kota Cilegon jalannya agak, mohon maaf ini, karena jalan kami adalah jalan kelas 3.
Jadi jalan rusak.
Maka kami setelah instruksi daripada Kakor Lantas, kami mengumpulkan seluruh industri yang ada di Kota Cilegon.
Yaitu dengan Forum Industri Peduli JLS.
Kami ingin memastikan H-10 bahwa jalan-jalan di Kota Cilegon harus tidak boleh ada yang bolong.
Ya, sehingga bantuan dari industri sangat berperan ya.
Ada beberapa perusahaan memang yang terbesar memang untuk perbaikan jalannya dari KS Posko, terus kemudian dari Chandra Asri juga untuk pengaspalan plastik ya.
Sekalian beliau juga promosi pada saat itu.
Kemudian setelah kita pastikan H-10 sudah tidak ada jembatan atau jalan yang bolong, kami laporkan ke pusat.
Karena memang ini tugas kami adalah di JLS ini dan kami minta bantuan dari PUPR pusat, tapi memang tidak terburu.
Baru di bulan Mei baru diturunkan dana.
Untuk perbaikan ini.
Ya, jadi otomatis sekarang jalannya agak lenggang, tidak seperti kemarin.
Di mana motor, terus kemudian kendaraan roda 4, penumpang.
Kemudian truk juga jadi satu.
Nah, kemudian truk-truk yang besar.
Juga jadi satu pada saat itu.
Maka solusi yang diambil oleh pemerintah pusat kami sudah jalankan sebelum tanggal 18 kemarin.
Truk-truk yang kapasitasnya panjang, odol.
Nah, itu bahwa tidak boleh lagi melintas di Kota Cilegon ini gitu loh.
Kebijakan itu yang diambil dan kami mematuhi aturan-aturan pemerintah pusat.
Dan ini kolaborasi ini menjadi hal yang penting ya untuk menjadi bahan evaluasi.
Mudah-mudahan ini ke depan juga tahun depan supaya kita juga tidak menjadi PR yang panjang.
Terima kasih banyak Pak Heldi.
Memang demikian Elvira dan juga pemirsa, karena memang sekarang sudah mendekati hari H Lebaran.
Sehingga para pemudik juga sudah beramai-ramai melakukan perjalanan pulang kampung ke rumah atau tempat tinggal mereka.
atau kampung halaman mereka masing masing
Sehingga himbauan untuk para pemudik yang akan melakukan perjalanan mudik menggunakan motor khususnya ke Pelabuhan Ciwandan ini.
Untuk memperhatikan kesehatan dan juga stamina mereka.
Supaya mudik tetap terjalan.
Atau berjalan lancar dan juga selamat sampai tujuan.
Terima kasih langsung dari Cilegon, Banten.
Sebelumnya Bella Mulahela dari Stasiun Gambir, Jakarta.
Terima kasih rekan-rekan update informasi untuk arus mudik malam ini.